Pemerkosaan yang terjadi pada April 2020 lalu.
Terungkap usai pihak keluarga korban merasa curiga dengan penyebab kematian korban.
Setelah mendapatkan laporan, polisi mengumpulkan bukti dan memeriksa sejumlah saksi.
Hasilnya, polisi menangkap 8 tersangka yang di antaranya pacar korban.
Polisi juga menggali makam korban untuk autopsi.
Hasilnya, korban dipastikan meninggal akibat luka di alat kelamin.
Akibat persetubuhan yang dilakukan oleh para tersangka.
Sebelum melakukan aksi bejatnya, para tersangka mencampurkan minuman korban dengan obat keras.
Agar korban tidak berdaya saat para tersangka menggilir korban.
Delapan orang remaja di bawah umur ditangkap Unit Perlindungan Perempuan dan Anak.
Satreskrim Polres Pinrang, Sulawesi Selatan, Senin siang.
Polisi menemukan keempat pasangan ini di dalam satu kamar di sebuah rumah kos saat melakukan razia narkoba.
Mereka mengaku patungan untuk membayar uang sewa kos.
Hasil investigasi kami, asesmen kami kepada semua 8 orang itu.
Ada yang pasangan sudah melakukan 3 kali, ada yang 4 kali, ada yang 2 kali.
Di kamar yang sama.
Pihak kepolisian bersama P2TP2A Kabupaten Pinrang masih melakukan koordinasi terhadap kasus ini.
Lantaran para pelaku masih di bawah umur.
Tim Liputan, CNN Indonesia.